Nara, aku titip katanya ke kamu ya. Mama tuh lagi nggak enak. Aku tuh stres mikir mama papa. Oke. Mama tidak akan pernah minta kamu menikah sama Jody.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu jangan pernah dekati Nara.
Emangnya kamu bisa dapat apa sih dari dia?
Mah, aku sama Nara tuh cuma pacaran.
Jadi masih ada kemungkinan untuk putus kan?
Lagian kenapa sih Mama gede-gedean banget masalahnya?
Nona, itu menurut pendapat kamu.
Tapi Nara tidak akan pernah melupakan kamu.
Kamu itu tiketnya.
Supaya dia bisa bergaul di kalangan atas.
Dan dia bisa melupakan kalau dia itu cuma cucu supir.
Iya, aku udah pikirin itu baik-baik, Koma.
Mungkin aku tuh sekarang lagi mikirin katanya.
Mendingan sekarang kita suruh aja katanya tinggal bareng di sini lagi gimana?
Dah, kamu geser.
Aku termasuk beruntung.
Dan juga punya pacar yang baik seperti Nara.
Nggak seperti katanya.
Katanya nggak punya siapa-siapa lagi.
Bahkan harus menerima kenyataan kalau dia bukan anak kandung mama segala.
Pasti kamu udah GR deh.
Kamu pikir kalau aku tuh lagi nungguin kamu di dalam ya?
Kamu tuh bisa nggak ya?
Nggak selalu bikin aku kaget gitu loh.
Yaudah yuk, jalan yuk.
Jalan-jalan mau ke mana?
Ke rumah sakit?
Nona, kamu mau ke rumah sakit, mau ketemu Om Herlambang.
Kamu mau ribut lagi sama orang tuanya Jody apa? Udah nggak usah lah.
Bikin masalah baru tau gak?
Aku nggak mau ketemu Om Herlambang.
Terus ngapain?
Pergi aja yuk.
Kamu nggak pernah dengerin aku sih.
Maafin aku, Pak.
Aku sering bikin papa susah.
Kalau kondisi papa sampai besok masih seperti ini,
Mama akan mengangkat kamu jadi pengganti papa untuk sementara waktu di kantor ya.
Nggak mungkin banget kan kalau kantor nggak ada yang memimpin.
Kali ini Nara pasti aku pecat.
Dan setelah itu dia marah pun gak ada gunanya.
Karena Nara sudah tidak ada lagi di kantor itu.
Mama pikir karena sekarang Papa di rumah sakit,
Lebih baik Tanya fokus untuk klinik yang ada di gedung kita.
Kalau dia yang merawat Papa.
Tanya juga sedang ada di rumah sakit yang sama, Ma.
Dia sedang dirawat juga di sini.
Ya mungkin dia banyak pikiran, dia stres, dan akhirnya dia drop.
Jadi untuk sementara waktu ini dia nggak bisa.
Kayaknya anak itu betul-betul stres karena Irwinsyah.
Atau ada sesuatu yang lain?
Kita ke rumah sakit siapa yang sakit sih?
Oh, sebentar aku tahu.
Pasti dia pura-pura bunuh diri kan?
Terus dia balik sama kamu?
Kebanyakan nonton sinetron pasti dia tuh.
Enggak, ini bukan Jody, Nara.
Besar cinta kamu sama aku.
Kamu nanya itu di depan ruang ICU di rumah sakit kayak begini.
Hei, kalau kita mau ngomongin ini, kita ke restoran dong.
Kita makan malam ada lilin, ada bunga mawar yang romantis.
Gak boleh nanya kayak gitu.
Nggak di rumah sakit dong.
Tapi jangan anggap aku gombalin kamu.
Aku akan bahagiain kamu.
Seumur hidup aku.
Andai kita ketemu 6 tahun yang lalu.
Pasti sekarang aku jadi wanita yang paling bahagia.
Aku jadi pacar Tanya.
Kita pura-pura putus.
Aku jadi pacarnya Tanya, kita pura-pura putus. Kenapa?
Ya karena tadi malam tuh katanya mencoba bunuh diri gara-gara kamu. Tanya bunuh diri gara-gara aku. Nara, ternyata selama ini aku sama kamu tuh salah.
Katanya tuh bener-bener suka sama kamu.
Aku tahu kamu sayang sama Tanya.
Aku tahu itu, tapi.
Cara kamu ini bukan solusi yang terbaik, Nona.
Sampai kapan kita mau bohong terus sama Tanya soal hubungan kita?
Kenapa juga kita harus bohong?
Karena katanya sudah cukup menderita.
Waktu dia tahu kalau dia adalah anak haram dari papa.
Nara, ini cuma untuk sementara kok.
Kamu kasih waktu ke katanya untuk bisa ngelupain kamu.
Aku ngerti maksud baik kamu.
Aku ngerti banget.
Aku memang pernah suka sama Tanya.
Dan selama ini dia nggak pernah ngasih respon sedikit pun ke aku.
Jadi aku rasa Tanya tuh nggak pernah suka sama aku, Nona.
Kamu mendingan sekarang mikir deh.
Tapi katanya itu bukan cewek yang lemah, Nara.
Kalau dia nggak benar-benar suka sama kamu, dia nggak mungkin menyayat nadinya kayak gitu.
Itu udah cukup ngebuktiin kan kalau dia tuh beneran suka sama kamu.
Enggak, tapi Nona, ini sama sekali ini udah gila banget namanya.
Enggak, aku nggak mau. Aku nggak mau ngelakuin ini.
Dan aku nggak mau bohong sama semua orang tentang perasaan aku ke kamu.
Aku pernah suka sama Tanya, tapi itu aku anggap sebagai masa lalu.
Aku dan udah aku buang jauh-jauh.
Kamu nggak perlu pura-pura jadi pacar katanya.
Tapi aku minta kamu untuk nyembunyiin hubungan kita.
Dan berada di samping katanya ya.
Lama kok.
Aku yakin katanya tuh bukan cewek yang lemah.
Dia tuh kuat.
Pasti dia cepet kok pulihnya.
Tapi kamu bantu dia pelan-pelan.
Kamu kasih tahu dia.
Kalau nanti suatu saat akan ada laki-laki yang bisa gantiin kamu di hati dia.